Kok orang itu mirip Andre ya?
Dewi nggak percaya ibu bisa kayak gitu.
Hai, lagi pada main apa? Aku boleh ikutan nggak?
Jangan dekat-dekat, anak haram gak boleh yang nemenin.
Anak haram itu kan kotor, mainnya sama lumpur aja sana.
Aku bukan anak haram.
Buktinya kamu gak punya apa-apa.
Aku punya bapak, tapi bapakku udah meninggal.
Kalau bapakmu meninggal, di mana makamnya?
Sana orang-orang pergi.
Kagak ada yang mau main sama kamu anak haram. Pergi, pergi.
Teman-teman Dewi bilang kalau Dewi anak haram.
Soalnya Dewi nggak punya apa-apa.
Punya bapak, tapi bapak kamu sudah meninggal.
Kalau Bapak udah meninggal, mana kuburannya, Bu? Ayo, Bu, kita ke kuburan Bapak. Ayo, Bu, ayo. Dengarkan ibu. Dengarin ibu.
kuburan bapak kamu gak ada di sini

Papa kamu benar-benar sudah meninggal, Wi.
Sudah meninggal, jadi kamu nggak usah tanyakan lagi hal itu ya, Nak.
Pegang ini ya. Kamu pegang ini. Sini, sini, sini.
Kamu pegang cincin ini.
Berarti perasaan Dewi itu benar.
Bapak masih hidup.
Dewi harus cari bapak.
Dewi harus ketemu.
Sama Bapak.
Sita nggak mungkin meninggal.

Harus ikhlas menerima kepergian Sita, Mas.
Karena Sita sudah tenang di alam sana.
Dan Mas sudah tidak bisa melakukan apa-apa lagi.
Aku bahkan gak sempat lihat dia beranjak dewasa.
Aku nggak tahu.
Wajah dia seperti apa.
Sita pasti cantik waktu terakhir.
Seperti apa mukanya dia, cantik kan?
Dia sangat cantik, Mas.
Iya, aku tahu itu.
Kamu punya kan?
Kepergian Sita juga adalah hal yang terberat buat aku, Mas.
Iya lalu.
Jadi semua barang dan foto-foto Sita.
Aku kuburkan juga, Mas.
Gak ada yang tersisa satupun.
Aku nggak punya sisa satupun, Mas.
Kalau gitu di mana makamnya?
Aku baru tahu.
Kalau aku kembaran kamu.
Kembar itu sebetulnya satu orang.
Itu kenapa biarpun kita nggak pernah ketemu.
Aku bisa merasakan penderitaan kamu.
Andai saja waktu bisa diputar.
Hutan.
Ingin ketemu dengan kamu.
Tapi kenapa nasib kita begini?
Aku baru tahu tentang kamu setelah kamu meninggal.
Sita, aku pulang dulu ya.
Kamu istirahat dengan tenang.
Jadi di sini, Nak.
Papa bahkan gak sempet.
Ngucapin selamat tinggal sama kamu.
Kenapa kamu harus pergi?
Secepat ini, Nak.
Papa bahkan belum sempat ketemu kamu.
Ngucapin selamat tinggal sama kamu, Nak.
Papa nggak bisa menjaga kamu dengan baik.
Merawat kamu dengan baik.
Halimah udah tahu kalau kamu meninggal.
Berarti anak Papa cuma tinggal Dewi.
Iya, tadi aku kebetulan lewat sini.
Pengen ngeliat aja keadaan kamu kayak apa.
Akunya udah mendingan, nggak apa-apa.
Ya kamu ini ngapain bawa buah?
Ya bagus lah kalau kamu udah mau baik. Oh ya, aku lagi mau.
Lokasi pemotretan.
Tapi kalau kamu masih sakit sih nggak apa-apa.
Enggak, tadi kan aku dibilang aku udah mendingan.
Jadi ya udah nggak apa-apa.
Ini aku taruh dulu.
kamu perangkat sekarang

Ya udah. Aku ganti baju sebentar, ya. Oke, aku tunggu sini ya. Ya.
Kemarin luka kamu tuh parah banget loh, Andre.
Kamu udah temuin Dewi lagi nggak?
Aku temuin Dewi.
Ya, kamu tanya dong sama dia.
Kan gara-gara dia kamu jadi dipukulin kayak gitu.
Ya aku dipukulin gara-gara aku sendiri.
Dan aku yang tanggung jawab.
Ngapain aku harus tanya dia?
Terus kamu sama sekali gak marah sama dia?
Ya aku marah juga buat apa aku marah?
Aku kan belum tahu juga.
Kalau dia itu nyuruh mukulin aku atau enggak.
Ya udahlah, sekarang udahlah lupain aja.
mudah mudahan aku gak usah ketemu lagi sama dia
Tadi aku main jalan aja.
Tiba-tiba sampai sini.
Jangan-jangan nyasar lagi.
Tapi nggak apa-apa deh.
Aku juga belum siap pulang ke rumah.
Belum siap ketemu ibu.
Aku di sini aja dulu.
Nah, ini dia, Andre.
Lokasi buat pemotretan iklannya.
Kayaknya cocok banget buat profile company kamu.
Gimana menurut kamu?
Bagus sih ya benar kata kamu.
Kayak Jakarta ngeliatnya.
Kayaknya suasananya asli banget.
Kalau sebelah sana, Andre, ada rumah bagus banget.
Nah, kalau kita perlu lokasi indoor gitu kita bisa pakai.
Ya boleh, kemarin aku udah tanya kok sama orangnya.
Tapi aku cek dulu ya.
Lila itu paling pinter nyari lokasi kayak begini.
Sekarang di sana rumahnya.
Kok orang itu mirip Andre ya?